Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Sepertinya orangnya sangat pedulian.
Saya salah satu orang yang pengen banget lihat Bapak bisa sembuh lagi.
Ya ampun, pelan-pelan, Pak. Pelan-pelan.
Kenapa ada yang usah?
Enggak, udah.
Terima kasih banyak ya, Om, ya.
Om udah niat banget bikin sekolahan di kantornya Om Irfan untuk Reina.
Ya, aku seneng kok.
Terima kasih banyak ya, Om.
Dengan apa yang sudah Om berikan.
Kepada Rena.
Yuk, kenalan dulu sama teman-temannya.
Mau di sini dulu aja.
yaudah saya masuk duluan ya mbak
Nenek, ayo semua kita berteduh. Elsa, Elsa, ayo berteduh.
Makeup Neneng kelunturan gimana nih, Sa?
Kalian aja yang masuk, saya masih mau di sini.
Ah, Elsa aneh banget.
Gue gak takut sama air hujan.
Kan gue udah bilang, gue itu gak takut air hujan, Rick.
Rik, lo tau nggak?
Waktu masa-masa gue pacaran sama Nino, pernah nih hujan-hujanan kayak gini.
Kita foto-foto bareng, kita ketawa-ketawa bareng, kita nari-nari bareng.
Pokoknya kita berdua bahagia banget.
Aku seneng banget kita main hujan-hujanan.

Ayo sini temenin. Masa sama air hujan aja takut sih?
Terserah, Sa. Lo bebas ngelakuin apa pun.
Dan gue akan selalu ada buat lo.
Silakan Pak, ini minumnya.
Bentar. Iya, Pak. Catherine udah datang?
Mbak Catherine belum datang, Pak.
Kok tumben Catherine jam segini belum datang?
Ya.
ya makasih pak
Selamat pagi, Pak.
Kamu akhirnya datang juga.
Maaf ya Pak, saya terlambat.
Bapak malah udah sampai duluan.
Tadi di jalan macet banget, Pak.
Gimana mulai kerjanya?
Kan selama ini yang tahu urusan dan bisa ngelihat semuanya cuma kamu.
Ya nggak tahu.
gak tau sampe ini pak
Bapak nggak boleh putus asa.
Nggak boleh putus semangat.
Mulai hari ini saya janji saya akan bantuin Bapak untuk bangkit lagi.
Saya akan bantuin cari rumah sakit lain yang sediain donor mata.
Ya, tapi kalau kita mulai lagi dari awal.
Prosedurnya kan panjang.
Ada kemungkinan bisa lebih lama dari apa yang ditawarkan rumah sakit di Singapura.
Tahun 2023 berarti bisa 2024 atau 2025, kita nggak tahu.
Saya tahu, Pak.
Tapi Bapak nggak boleh pesimis.
Harus selalu optimis dan semangat.
Lagi pula nggak ada salahnya juga kalau kita coba, Pak.
Sepertinya orangnya sangat pedulian.
Saya salah satu orang yang pengen banget lihat Bapak bisa sembuh lagi.
Ya ampun, pelan-pelan, Pak. Pelan-pelan.
Kenapa ada yang basah?
Enggak, udah.
Masuk ya.
Ntar anak di kandungan lo juga sakit.
Dia pasti kangen sama teman-teman.
Ovan. Kalau di sekolah aku.
Kan ada gurunya.
Karena ini hari yang spesial.
Gurunya juga harus spesial.
Jadi yang jadi guru.
Di sekolah buatan ini.
Yeay, Mama jadi bu guru aku.
Yaudah kalau gitu sekarang mama jadi guru ya.
Berarti anak-anak semuanya yang ada di sini.
Sekarang kita coba bikin baloknya.
Bikin bentuk rumah istana ya.
Andai aja kakak lihat Rena.
Cucu kakak sekarang.
Kakak pasti bahagia.
Saya angkat telepon dulu ya.
Saya permisi angkat telepon ya.
Pagi ini gue harus kasih laporan ke bos.